Kalau dia terlalu memaksakan diri nanti kondisinya bisa turun lagi.
Cukup, Kamila, cukup, Taufan.
Kak Fadil, Kak Fadil mau ke mana? Nih, Kamila bawain sarapan buat Kak Fadil. Kak Fadil.
Pasti belum sarapan kan? Mila, aku mau keluar sebentar, Mila. Iya, tapi.
Fadil mau ke mana? Aku ada urusan penting sebentar aja. Iya, tapi Kak. Mila, kamu tunggu sini aja ya.
Aku nggak lama kok ya. Kak Fadil ada urusan apa, Kak?
Kak Fadil kenapa sih? Andara itu betul-betul keterlaluan. Berani-beraninya dia.
Bicara begitu sama Mama, dia pikir dia siapa? Mama, udah dong, Ma. Kalau memang Anda
Nggak mau, jangan dipaksain, Ma. Lagi pula jodoh itu kan ada di tangan Tuhan, Ma.
Tapi Taufan, kamu itu harus
Kamu nggak bisa menyendiri terus seperti sekarang. Kalau kamu begini terus, kamu nggak akan
Papa senang sekali melihat kamu di sini.
Berarti kamu memenuhi harapan Papa untuk nengokin Taufan, kan?
Terima kasih ya, Nak ya.
Maaf Pak, tapi sebenarnya tadi Kamila ke sini mau ketemu sama Kak Fadil.
Cuma Kak Fadil baru aja pergi.
Tapi kamu tetap mau nengokin Taufan dong.
Taufan, kamu nggak usah khawatir ya.
Kalau Andara nggak mau sama kamu, nanti Mama biar carikan jodoh yang lain.
Yang pasti lebih baik daripada Andara.
Ini Bu Ambar.
Tadi kebetulan Mila ketemu saya di depan.
Katanya sih Mila mau mencari.
Fadil.
Fadilnya di mana ya?
Tadi Fadilnya udah pergi, Om.
Aduh, sayang sekali ya.
Sudah capek-capek ke sini ternyata.
Fadilnya sudah pergi.
Sudah selesai kok dengan Tovan.
Ada sesuatu yang harus saya bicarakan.
Mau bicara apa ya, dokter?
Lebih baik kita bicara saja nanti berdua saja.
Karena ini menyangkut kondisinya Taufan.
Sementara Papa bicara sama Ibu Ambar,
Tolong jagain Tovan ya.
Mari Bu Ambar.
Apa tidak bisa bicara di sini aja?
Waduh, ini demi kenyamanan bersama, Ibu.
Jadi lebih baik kita bicara di ruangan saya saja ya.
Mari, mari, silakan.
Tadi pas.
Kamila pergi.
Kavanya.
Kamila nggak ajak. Terus.
Kamu nggak bareng sama Mama?
Enggak, soalnya Kamila habis dari tempat lain.
Dari tempat lain.
Tadi Kamila habis ketemu sama Andara.
Ketemu sama Andara.
Iya, cuma ketemu aja.
Kamu jangan bohong, Mila.
Ada yang kamu sembunyikan dari aku?
Kenapa kamu ketemu sama Andara?
Kalau apa yang Kamila lakukan ini sudah lancang.
Karena tadi Kamila menemui Andara untuk.
Kamila.
Andara untuk.
Membicarakan tentang perjodohan Kak Taufan sama Andara.
Kamila minta maaf, Kak.
Karena semuanya sekarang jadi kacau.
Semuanya jadi berantakan.
Dan itu gara-gara.
Kamila, Kak.
Kamila benar-benar merasa.
Merasa menyesal, Kak.
Soalnya karena hal itu.
Karena hal itu.
Soal perjodohan Kak Taufan dan Andara jadi berantakan.
Dan sekarang keadaannya jadi.
Jadi kacau, Kak.
Kamila benar-benar minta maaf sama Kak Taufan.
Kak Kamila menyesal.
Kamila nggak sengaja membuat Andara tersinggung dengan perkataan Kamila.
Dan ternyata itu semua membuat.
Membuat Andara jadi menolak perjodohannya dengan Kak Taufan.
Kamila yang salah.
Mila benar-benar nggak sengaja.
Kamila nggak sengaja.
Ya Allah, terima kasih.
Terima kasih karena Engkau telah gerakan hati Kamila untuk menemui Andara.
Dan ini semua telah membuat.
Membuat aku semakin percaya.
Bahwa aku dan Kamila memang adalah dua tubuh dalam satu jiwa.
Aku yakin apa pun yang sudah Kamila lakukan ini.
Karena Kamila nggak rela aku berdekatan dengan Andara.
Terima kasih ya Allah.
Saya ingin mengucapkan selamat.
Selamat untuk apa ya, dokter?
Iya, selamat untuk.
Untuk itu, Ibu,
Untuk perkembangan kesehatannya Tovan yang sekarang.
Alhamdulillah, syukurlah kalau begitu, dokter.
Iya, Ibu Ambar.
Kita itu memang patut bersyukur, Bu.
Karena ini semua berkat bantuan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang sudah begitu baik terhadap hambanya.
Saya juga yakin, Bu.
Ini semua juga berkat dukungan, perhatian, ya.
Kemudian kasih sayang dari orang-orang yang terdekat.
Keluarga besar Taufan, termasuk kami.
Begini, Ibu Ambar.
Sebenarnya, Bu, orang yang sakit itu
Mereka lebih membutuhkan rasa nyaman.
Kemudian rasa dicintai yang tulus dibandingkan dengan obat, Bu.
Karena pasien yang mengalami rasa dicintai, disayang dengan tulus.
Oleh orang-orang yang terdekat.
Itu mereka akan memiliki proses pemulihan kesehatan yang lebih cepat, Ibu.
Nah, ini yang sedang terjadi pada Taufan itu.
Baiklah kalau begitu, dokter.
Terima kasih atas penjelasannya.
Saya senang sekali mendengarkannya.
Saya permisi dulu ya, dokter.
Ibu Ambar mau ke mana memangnya?
saya mau kembali lagi ke ruang rawatnya taufan dokter

Padahal saya belum selesai, Bu.
Ada sesuatu yang harus saya jelaskan lagi tentang Tovan.
Ada lagi, dokter?
Aduh, Dokter Effendi kok sama sekali nggak ngerti perasaan saya sih.
Jadi begini, Ibu.
Kira-kira ya seminggu dari sekarang.
Menurut perhitungan saya,
Taufan itu sudah bisa bangkit dari tempat tidurnya.

tapi saya berharap ya
Walaupun memang nanti Tovan belum bisa melakukan aktivitas secara full.
Sampai dia nanti benar-benar pulih.
Kalau dia terlalu memaksakan diri nanti.
Kondisinya bisa turun lagi, Bu.
Cukup Kamila, cukup Taufan.
Gimana? Ibu sudah mengerti apa yang saya jelaskan tadi?
Apa ya, dokter?
Ternyata ibu belum jelas ya.
Saya akan menjelaskannya lagi dari awal ya.
Oh, nggak usah dokter, nggak usah.
Soal itu saya sudah jelas kok.
Saya sudah jelas. Kalau gitu saya permisi dulu ya, dokter.
Ibu tunggu dulu, tapi saya belum selesai, Bu.
Tapi maaf dokter, saya sangat terburu-buru.
Terima kasih atas penjelasannya. Permisi, dokter.
Kamila dan Fadil telah cukup punya waktu untuk berduaan ya.